Tentu lebih fokus kepada sepak bola, yaitu satu, pemain, wasit, pemilik klub, pengurus termasuk saya.
Semua pelatih yang jelas-jelas terkena permainan daripada mengatur skor ini.
Ini tindakan yang sepatutnya sudah harus diambil selama ini.
Dan saya yakini hal ini akan menjadi sebuah perubahan besar untuk sepak bola Indonesia.
Karena tentu seperti yang kita sudah sepakati di rapat Exco, bahwa ini adalah bagian kita membangun sepak bola yang bersih dan berprestasi.
Dan insya Allah niat baik kami didukung penuh oleh Bapak Menpora dan Bapak Kapolri.
Karena itu pada press conference hari ini kami mengundang beliau-beliau untuk mensinkronisasikan.
Memacu kesamaan komitmen, dan tentu hadir juga dari perwakilan FIFA yang tidak lain.
Ini sebuah hal yang memang sudah harus kita lakukan secepatnya di musim liga yang akan datang.
Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih banyak Ketua Umum PSSI Bapak Erick Thohir.
Dan selanjutnya kami mohon berkenan kepada Bapak Menpora, Bapak Profesor Dr.
Zainuddin Amali MSI. Kami persilakan untuk menyampaikan statementnya, Bapak.
Mohon izin kepada Bapak Kapolri, Bapak Jenderal Polisi Listyo Sigit, kami persilakan Bapak.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera bagi kita semua.
Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan.
Yang pertama, saya mengucapkan selamat kepada
Bapak Ketum PSSI.

Seluruh exco yang baru saja terpilih.
Yang kedua, tentunya kami dari Kepolisian Republik Indonesia.
Sangat mendukung apa yang menjadi program Bapak Ketua Umum PSSI yang baru.
Khususnya dalam upaya menyelenggarakan.
Sepak bola ke depan yang lebih fair.
Dan tentunya yang paling utama.
Adalah apa yang tadi disampaikan oleh beliau.
Bagaimana kita ke depan.
Betul-betul bisa memberantas apa yang dinamakan.
Match fixing atau pengaturan skor.
Dan saya kira kami Polri siap mendukung penuh.
Dan kami telah mempersiapkan Satgas Anti Mafia Bola.
Untuk mengawal kebijakan ini sehingga ke depan.
Dalam upaya pembentukan sepak bola yang fair.
Dalam rangka kita bisa mendapatkan atlet-atlet.
Yang betul-betul bisa dipersiapkan.
Untuk menghadapi kejuaraan-kejuaraan.
Baik di tingkat nasional maupun internasional.
Betul-betul bisa terwujud.
Satgas Anti Mafia Bola akan terus mengawal setiap penyelenggaraan.
Baik di Liga 1, Liga 2, Liga 3.
Dan seluruh event sepak bola yang akan diselenggarakan oleh PSSI.
Beberapa waktu yang lalu.
Dari tahun 2018 sampai 2020.
Kita telah membentuk tim Satgas Anti Mafia Bola.
Dan saat ini kita akan terus perkuat.
Sehingga apa yang menjadi program.
Bapak Ketua Umum PSSI.
Untuk mewujudkan sepak bola yang fair, yang bersih.
Yang baik dan tentunya juga menghasilkan atlet-atlet yang berprestasi.
Di tingkat nasional maupun internasional.
Kemudian yang ketiga.
Tentunya selain mendukung program.
Untuk pemberantasan permainan skor.
Kami dari Polri tentunya juga terus berupaya.
Untuk mendorong dan mendukung agar pelaksanaan sepak bola Indonesia.
Sesuai dengan.
Tanda duka.
Sebagaimana beberapa waktu yang lalu.
Kita telah melakukan perbaikan terhadap perpol.
Untuk mampu menyelenggarakan kegiatan pengamanan sepak bola.
Dengan lebih baik sesuai dengan standar FIFA.
Termasuk di dalamnya kita melakukan manajemen.
Terhadap asesmen-asesmen resiko yang dihadapi.
Baik. Empat pertandingan.
Kemudian bagaimana penyelenggaraan.
Dan kemudian hal-hal lain yang harus kita perhatikan.
Juga keselamatan penonton.
Itu betul-betul bisa kita jaga dengan baik.
Termasuk beberapa waktu yang lalu.
Kita juga melaksanakan pelatihan.
Dengan menghadirkan ahli-ahli dari University.
Untuk memberikan pemahaman terhadap anggota-anggota kami.
Termasuk anggota LIB saat itu.
Dan kita harapkan ini kemudian bisa kita transfer knowledge kan.
Dan betul-betul bisa membawa pola permainan.
Pola pengamanan yang lebih baik ke depan.
Ini itu yang bisa kami sampaikan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih Bapak Kapolri.
Bapak Jenderal Polisi Listyo Sigit.
Dan selanjutnya mohon berkenan kepada
Bapak Profesor Dr. Zainuddin Amali MSI.
Ya, terima kasih.
Ketua Umum PSSI serta jajaran pengurus yang hadir.
Dari daerah, dari Polri.
Teman-teman para jurnalis.
Dari berbagai media.
Pertama-tama pemerintah menyambut baik.
Apa yang sudah disampaikan oleh Ketua Umum PSSI.
Sebagai hasil dari rapat.
Saya kira memang inilah yang diharapkan.
Pemerintah sejak lama.
Ingin bagaimana sepak bola ini.
Berjalan dengan baik.
Bertujuan untuk pembinaan.
Sekaligus menjadi tontonan yang baik.
Buat masyarakat kita.
Pemerintah dengan berbagai instrumen.
Telah melakukan berbagai upaya.
Untuk membuat supaya ekosistem sepak bola ini menjadi baik.
Namun demikian, tetap yang menjadi ujung tombak.
Dari perbaikan ekosistem.
Dan juga berbagai tata kelola.
Untuk sepak bola nasional.
Tetap ujung tombaknya adalah federasi.
Karena itu.
Pemerintah memberikan dukungan sepenuhnya.
Terhadap apa yang dibutuhkan oleh federasi.
Dukungan dari pihak Polri.
Yang sudah dinyatakan oleh Pak Kapolri tadi.
Terima kasih juga.
Sehingga dalam waktu yang tidak terlalu lama lagi.
Kita bisa melihat.
Bagaimana ekosistem sepak bola nasional.
Akan menjadi lebih baik.
Bapak Presiden Pak Joko Widodo.
Sangat berkeinginan kuat.
Lihat sepak bola nasional ini maju.
Melihat pembinaannya juga.
Cara berbincang menjadi baik.
Dan tentu prestasi tim nasional.
Kenapa Bapak Presiden Pak Joko Widodo.
Sampai mengeluarkan instruksi presiden.
Nomor 3 Tahun 2019.
Yang sekarang ini sedang dalam proses penyempurnaan.
Dalam waktu yang tidak terlalu lama.
Segera akan bisa disempurnakan.
Dan kami tentu.
Sama-sama dengan federasi dan PSSI.
Yang nanti akan melaksanakan implementasi.
Dari Inpres yang sudah disempurnakan itu. Sekali lagi terima kasih Pak Ketua Umum, terima kasih Pak Kapolri, pemerintah.
Kita memberikan dukungan dan fasilitasi untuk segala kebutuhan yang dibutuhkan.
Oleh federasi tanpa intervensi. Terima kasih. Terima kasih banyak Bapak Menpora.
Bapak Profesor Dr. Zainul.
Selanjutnya, now it's Mr. Sanjivan turn to give.
Recommendation on the match.